Ya, Adam. Jangan jajan dulu. Ntar uangnya habis. Bener tuh. Besok kamu mau jajanin.
Aku. Aku juga dong. Iya, aku.
Adam, belum. Makan mulu.
Jangan itu tukang kue putu.
Kita lihat kitab itu yuk.
Rafa, nggak boleh kata Mami.
Tapi sebentar aja yuk, Kak, please.
Rafa, kita tuh nggak boleh melanggar janji.
Apalagi melanggar janjinya Mami.
Kita nggak boleh ngambil barang sembarangan.
Walaupun nggak dikunci.
Ayo Kak, sebentar aja yuk, Kak.
Dengerin tuh kali bilang apa.
Kan Rafa udah janji gak akan ngelanggar omongannya Mami.
Kenapa masih penasaran pengen buka ini?
Abis Rafa penasaran.
Please kasih tau mi.
Udah, pokoknya Rafa gak usah tahu.
Mami bilang gak boleh, ya gak boleh.
Harus nurut dong sama mami, ya kan, Li?
Eh, Adam, Adam, Adam.
Kamu teh kenapa?
Mau numpang makan ya?
Aku takut, Tante.
Hantu bukunya kejar-kejar aku.
Ada hantu apa?
Aduh, jadi bingung tante.
Apa tuh, Mi? Iya ya.
Tiba-tiba ada suara musik baru.
Mundur.
Ternyata dia nyari kita.
Jangan berani-berani ya kalian.
Nanya-nanyain kita, apalagi sampai datang.
Datang ke rumah saya.
Kau tidak kembalikan kitab.
Kabur.
Udah mendingan kita berhenti di sini aja dulu.
Udah gak ngejar kita lagi, Meh.
Aduh, Mami capek banget.
Apa sih itu?
Serem banget, Mi.
Takut banget nih.
Iya, emang takut banget dan aneh banget ya.
Ngapain coba dia ngejar ngejar kita?
Itu bola api yang.
kejar aku rafa
Kurang.
Rafa.
Nih, kitab goib.
Tadi Mami udah sempet bawa kitabnya.
Cari kitab itu.
Iya juga ya.
Makan. Gimana kita tuh mau traktir Pak RT? Lah masalahnya bukunya aja kan belum laku ya Pak. Iya.
Lagian juga gaji kita pas-pasan, Pak RT. Pakai ngomongin gaji sih, kumaha? Belum lagi.
Kasbon kita belum potong, ya enggak, Dok? Iya. Ya, gimana? Begituan aja, pinjem dulu lah. Tahu. Utang dulu. Nanti rezeki mah ada sendiri. Iya. Pak Rete, Bu Messi, Pak Rete, Hansifer, Bu Messi. Aduh. Kenapa Ibu Ranti? Aduh.
Bu Ranti, barudak naon teh lompatan, lari-lari ada apa?
Kami tadi dikejar-kejar sama hantu. Waduh, hantu di mana?
Di rumah teh ada hantu. Katanya dia teh ngincer minta dikembaliin ini nih.
Si kitab goib ini. Aduh, tolongin atuh. Lah sekarang hantunya di mana, Bu? Iya. Ya di rumah saya lah. Kalau
Hansipers nggak percaya, mendingan cek aja ke rumah. Sana, cek, sana, sana, sana. Tapi yang saya mau tanya.
Gini Pak Rete, tolong tanyain sama pakar yang tadi. Sebenarnya itu teh hantu apa?
Soalnya rambutnya panjang, dia teh nenek.
Nenek nyeremin banget. Nah.
Dia nanyain soal kitab. Hubungannya dia sama kitab ini teh apa?
Gitu. Apa? Nih Pak RT, ayo apa ayo? Ya udah saya tanya ya. Pak RT, saya punya ide nih.
Ngapain? Gimana? Telepon aja Pak RT. Oh, mau ini juga. Ah, baru saya mau telepon. Kebalik. Kebalik. Astaga. Bukan Pak RT-nya. Oh. Aduh.
Cepet, Pak Rete. Mati.
Teleponnya sinyalnya kayaknya.
Nih, bentar, bentar.
Telepon lagi.
Nomor satunya. Pak Rete cepetan atuh Pak Rete, kasihan tuh.
Lagi, lagi, pencet lagi. Pak RT.
Kok banyak banget nomornya? Jangan balas chatting. Tahu nih Pak Rete.
Lama bener sih. Halo. Halo, Pak. Ya. Ada.
Untuk warga.
Saya Bu Ranti itu.
Bersama hantu. Bentuknya nenek-nenek, aneh lah, serem. Serem, rambutnya panjang. Rambutnya panjang katanya.
Tuh. Apakah ada hubungannya dengan buku tua yang dipegang sama dia atau tidak? Kitab gaib, kitab gaib. Kitab gaib.
Pak, katanya ada nggak Pak hubungannya? Oh, itu kitab Calon Arang. Memang isinya tentang magic leak.
Jangan-jangan pemilik terakhir itu Leak.
Hantu leak. Kok tahu? Bu Ranti kok main tahu aja sih. Pokoknya apa yang Pak Rete dengar itu saya bisa.
Dengar. Aduh, tahu. Apaan sih, apaan sih? Iya, jadi menurut pakar ini ya katanya.